Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo memberikan respon terkait pernyataan Presiden Joko Widodo di Rakernas Relawan Projo atau Pro Jokowi pada Sabtu lalu di Magelang, Jawa Tengah.
Presiden Joko Widodo sempat menyinggung soal kemungkinan sosok yang akan didukung oleh relawan Projo yang hadir pada acara tersebut.
Yang kita dukung ada di sini.
Banyak orang mengira sosok yang disinggung oleh Presiden Jokowi adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang saat itu turut hadir pada pembukaan Rakernas Projo.
Ganjar yang tadi pagi hadir saat penganugerahan gelar Doktor Honoris Causa oleh Universitas Gadjah Mada kepada Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi di Gedung Pusat UGM.
Akhirnya menanggapi pernyataan Presiden Joko Widodo.